Setelah mengantongi identitas pelaku, tim gabungan Satreskrim Polres Tangerang Selatan dan Polsek Serpong.
Meringkus pelaku pembunuhan terhadap pasangan suami istri yang terjadi di Komplek Giriloka 2 Serpong, Tangerang Selatan.
Pelaku ditangkap di tempat persembunyiannya di kawasan Tambun, Bekasi, Jawa Barat.
Pelaku berinisial WA merupakan kuli lepas yang bekerja di rumah korban.
Dari pengakuan sementara, WA merasa kecewa dan sakit hati lantaran dipecat dari pekerjaannya.
Ia melancarkan aksinya seorang diri.
Pelaku memasuki rumah dengan cara melompat pagar dan langsung menaiki steger menuju kamar korban yang berada di lantai 2.
Pelaku kemudian menghabisi nyawa keduanya menggunakan kapak yang berada di rumah pelaku.
Usai melakukan aksinya, WA langsung melarikan diri.
Saat berusaha kabur, inilah aksinya dipergoki oleh saksi yang merupakan asisten rumah tangga korban.
ART ini lalu langsung lari keluar rumah dan mencari pertolongan petugas keamanan komplek.
Telah menangkap seseorang yang telah kami tetapkan sebagai tersangka atas dugaan tindak pidana menghilangkan nyawa seseorang.
Motif pelaku merasa sakit hati karena sering dikata-katai dengan kata-kata kotor dan dengan perbuatan-perbuatan yang menurut pelaku.
Itu sangat menghina dirinya.
Kini pelaku harus mempertanggungjawabkan perbuatannya.
WA dijerat dengan pasal berlapis dengan ancaman hukuman 20 tahun penjara.
Seperti diberitakan sebelumnya, pasangan suami istri tewas bersimbah darah di komplek perumahan Giriloka 2, Serpong, Tangerang Selatan pada Jumat malam.
Keduanya tewas dengan luka bacok, salah satu korban merupakan WNA asal Jerman.
Dari keterangan saksi di lokasi kejadian, polisi segera mengetahui identitas pelaku dan langsung melakukan pengejaran.
Fahrul Razi, Tangerang Selatan, Banten.